Serbu diskon hanya di Motion Pay.
Iya ya, Pak. Last flight ya.
Kayaknya gue pengen coba deh ya.
Gue pengen ikut tes di Universitas Indonesia.
Terus gue ngambil jurusan teknik sipil.
Iyalah, Yan, Yan.
Ngimpi boleh, ngayal boleh, cuma jangan tinggi-tinggi.
Ya kan? Jadi gue.
Emang kamu yang keren angkotnya doang.
Yaudah yuk, masuk yuk.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera buat kita semua yang ada di sini.
Terima kasih buat kalian yang sudah hadir di sini.
Pada hari ini kami akan menjelaskan tentang SNMPTN.
Nah, apa itu SNMPTN?
Dan bagaimana cara untuk mengetahui SNMPTN?
Gak kebayang kayak apa rasanya kalau gue harus pisah sama Reva.
Gue gak pernah ngerasa sesayang ini sama seseorang.
Selain mama, papa, dan Biira.
Reva dengan segala kelucuannya, tingkah dan ucapannya yang hampir selalu bikin gue senyum.
Gue pasti akan selalu kangen sama dia.
Aku pasti bakalan ngerasa kehilangan kamu banget.
Kalau aku udah kuliah di Singapura.
Mungkin lebih lanjutnya saya akan memberikan waktu dan kesempatannya buat Bu Devi yang akan menjelaskannya.
Karena dia berbasic online.
Tepuk tangan buat Bu Devi.
Pak Amir untuk kesempatannya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, masih semangat ya hari ini ya.
Jadi untuk pendaftaran online, untuk di website di SNMPTN secara online,
Jadi semuanya juga bisa lihat di handphone.
Sekarang boleh dilihat ya kan.
Cara-caranya saya bakal jelasin ya.
Yang pertama, yang jelas buka website resminya di snmptn.
Ac.id.
Nah, kemudian siswa pendaftar bisa login ke alamat tersebut.
Di website yang tadi saya sebutkan.
Itu untuk melakukan pendaftaran.
Jadi menggunakan NISN dan password yang telah diberikan oleh kepala sekolah.
Terus ketika sudah login,
Siswa pendaftar akan diminta untuk mengisi biodata lengkap.
Jadi ada di situ biodatanya.
Tinggal diisi aja.
Terus memilih PTN yang diinginkan.
Dan memilih program studi yang diminati.
Nah, itu serta mengunggah pas foto yang sesuai dengan ketentuan.
Kemudian setelah semuanya data terisi lengkap,
Periksa kembali data-data Anda dan pastikan semuanya benar ya.
Terus kemudian dicetak.
Karena akan ada kartu tanda pendaftaran online sebagai tanda bukti peserta dari SNMPTN.
Jadi mudah kan semuanya ya.
Jadi sekarang udah lebih.
Minimalis gitu untuk daftarnya.
Jadi nggak usah ribet-ribet gitu.
Jadi semuanya udah paham kan?
Oke, yaudah, terima kasih untuk waktunya.
Tepuk tangan buat Bu Devi. Ya.
Jadi yang belum punya internet tolong diisi.
Ya, jangan sampai nanti cuma ngeliat doang.
Surti teh dulu pernah denger.
Nyomud sama si Non pernah bilang kalau nyomud teh nggak cinta sama tuan.
Dia teh cuma mau harta tuan.
Nah, terus kalau udah dapet dia mau ditinggalin tuan gitu loh.
Ternyata bukan hanya Reva, bahkan sekarang Surti yang sudah mengingatkan aku.
Kalau Adriana itu gak pernah tulus mencintai aku.
Tidak berniat menguras semua harta.
Takut.
Tuti orang yang lama ikut aku.
Dia nggak pernah bohong.
Walaupun kelakuannya memang suka agak-agak aneh.
Tapi dia jujur.
Maafkan Mas, Adriana.
Mas harus menguji ketulusan kamu mencintai Mas.
Karena Mas butuh kepastian, bukan janji.
Kayaknya gue pengen coba deh ya.
Gue pengen ikut tes di Universitas Indonesia.
Terus gue ngambil jurusan teknik sipil.
Iyalah Yan, Yan.
Ngimpi boleh, ngayal boleh.
Cuma jangan tinggi-tinggi.
Jadi gue pengen ngetes dong keberuntungan gue.
Kalau pengen ngetes keberuntungan itu.
Jangan kelas yang ecek-ecek sekalian.
Kelasnya yang kakap.
Iya deh, Yan.
Oke lah lo hoki, lo masuk perguruan tinggi tuh UI.
Cuman ntar otak lu tuh cetek tuh, masih cetek tuh.
Terus ngerjain ngasal-ngasalan.
Di DO di ujung-ujungnya.
Suka ngeremehin orang.
Lu tahu nggak orang tua dulu tuh pernah bilang.
Gantunglah cita-citamu setinggi langit.
Tuh liat, langit tuh setinggi itu, Yan.
Lo pakai pesawat juga gak nyampe.
Yan, mendingan gini aja deh.
Lo ngebayang setingginya tuh kayak pohon kelapa tuh kan.
Jadi lu gampang tuh.
Tinggal ngambil pakai tangga doang atau lu manjat.
Tapi lebih cocok manjat sih kayaknya.
Kalau misalkan cuma di pohon kelapa kan masih bisa disambit, ditimpuk gitu ya.
Terus kalau misalkan jatuh masih bisa diambil lagi deh.
Yan, maksudnya Boy itu.
Lo emang boleh punya cita-cita setinggi tingginya.
Tapi lo juga harus tahu ada batasannya.
Kita nggak boleh juga terlalu serakah atau terlalu arogan.
Mending tuh kamu nyari yang gampang dulu aja deh.
Daripada kalau yang berat-berat yang susah-susah.
Seandainya nanti mimpi kamu yang udah tinggi itu jatuh.
Terus hancur berantakan gimana?
Ya kalau jatuh nanti tinggal aku tangkep aja, Beb.
Biar nggak berantakan.
Alah, ngeles aja lu, Yan.
Eh, mendingan lu panjat pohon pisang aja.
Kayaknya ini orang yang iklan itu lagi deh, Boy.
Gimana? Kamu udah ketemu sama Boy?
Gimana keputusan kalian?
Aku sih udah ngomong tante sama orangnya.
Karena di sini klien.
Pengen banget Rebo yang jadi model iklannya.
Aduh, udah coba sih, Tante.
Tapi tetap nggak bisa juga.
Kita jamin deh.
Kita bakal bayar yang lebih tinggi dari yang biasanya.
Aduh, gimana ya, Tante?
Aku sih udah coba ngomong.
Dan boynya emang berhalangan.
Tapi kalau emang tante masih penasaran juga.
Bentar ya, Tante.
Tapi dia tuh kayak tetep aja masih maksa-maksa.
Kayaknya mendingan kamu ngomong langsung deh sama dia.
Saya Yeni dari Kirana Production.
Gimana, Boy, keputusan kamu?
Ibu makasih ya atas penawarannya.
Cuman saya kayaknya nggak bisa deh, Bu, buat terima iklan itu.
Iya Bu, maaf banget Bu.
Soalnya kan saya juga harus ngecek ngecek juga di Singapura.
Soalnya rencana saya mau kuliah di sana, Bu.
Jadi kayaknya nggak ada waktu deh, Bu.
Kan kamu masih pusing untuk mikirin kamu akan nantinya kuliah di mana.
Seandainya kalau kamu akan berubah pikiran.
Nah, nanti saya akan hubungi kamu kembali, gimana?
Terima kasih.
Ibu itu ngotot juga ya.
Karena aku udah bilang sama kamu, Boy, dari tadi.
Banyak orang itu ngantri ke sana sini, ikutan casting biar bisa jadi model.
Sedangkan lu kan ditawarin.
Iya boy, tau.